Ya, pemirsa, Pengadilan Negeri Jakarta Utara akan menggelar sidang ke-6.
Kasus dugaan penodaan agama dan sidang ini dengan terdakwa Gubernur nonaktif DKI Jakarta.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok akan kembali dilakukan di Auditorium Kementerian Pertanian Jakarta Selatan.
Ya, agenda sidang hari ini adalah mendengarkan keterangan penyidik terkait kesalahan penulisan berita acara pemeriksaan.
Salah satu saksi pelapor yang dihadirkan pada sidang pekan lalu.
Simak rangkuman beberapa fakta persidangan Ahok berikut ini.
Sidang keenam kasus penodaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama akan digelar Selasa jam 9 pagi.
Agenda sidang adalah mendengarkan keterangan penyidik untuk mengklarifikasi kesalahan penulisan berita acara pemeriksaan.
Milik saksi pelapor Wilyudin Abdul Rashid Dhani yang dihadirkan pada sidang Selasa pekan lalu.
Dalam berita acara tersebut tertera Wilyudin melaporkan dugaan penodaan agama pada 7 September 2019.
Atau 3 pekan sebelum Ahok berpidato yang menyinggung.
Surat Al-Maidah ayat 51 di Pulau Pramuka, Kepulauan Seribu.
Tim kuasa Ahok pun mempertanyakan kredibilitas saksi pelapor tersebut.
Sebelumnya Ahok telah menjalani 5 sidang dalam kurun waktu 1 bulan terakhir.
Mulai dari sidang perdana yang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Utara, Jalan Gajah Mada.
Hingga kini digelar di ruang auditorium Kementerian Pertanian Jakarta.
Dalam sidang perdana 13 Desember.
2016, Basuki Tjahaja Purnama membacakan nota keberatan. Dalam eksepsi
Aksinya itu, ia menyatakan tidak berniat menghina para ulama dan menista agama Islam seperti yang dituduhkan.
Menurut Ahok, ada salah persepsi dari pernyataannya saat mengutip surat Al-Maidah ayat 51.
Sidang berlanjut pada 20 Desember 2000.
Sidang yang berlangsung 1 jam tersebut mengagendakan mendengar tanggapan jaksa penuntut umum.
Atas eksepsi Ahok dan kuasa hukum.
Jaksa membeberkan pendapat atas nota keberatan Ahok dan nota keberatan kuasa hukum.
Selanjutnya, sidang ketiga kembali dilanjutkan dengan agenda putusan sela pada 27 Desember 2016.
Sebelum membacakan putusan sela, majelis hakim membacakan surat dakwaan jaksa.
Serta nota keberatan terdakwa dan tim kuasa hukum.
Majelis hakim lalu memutuskan menolak seluruh eksepsi terdakwa dan tim kuasa hukum.
Sementara sidang lanjutan keempat pada 3 Januari 2017.
Jaksa menghadirkan 6 saksi pelapor.
Mereka adalah Novel Khaidir Hasan dari GNPF MUI,
Samsu Hilal, Muhsin Alatas dari FPI.
Jaksa juga mendatangkan Gus Joy Setiawan, Pedri Kasman, dan Ibnu Baskoro.
Bukti yang dihadirkan saksi berupa rekaman video pidato Ahok di Kepulauan Seribu berdurasi 130 detik.
Dan sidang kelima 10 Januari 2017 ada 5 saksi yang dihadirkan jaksa penuntut umum.
Mereka adalah Irena Handono, Badri Kasman, Muhammad Burhanuddin,
Namun Ibnu Baskoro berhalangan hadir karena masih berada di Aceh.
Kredibilitas para saksi seperti Pedri Kasman dan Irena Handono dipertanyakan oleh pihak kuasa hukum Ahok.
Ini karena kelimanya tidak berada di lokasi saat Ahok melakukan ceramah di Kepulauan Seribu.